Sementara itu, Pengadilan Tata Usaha Negara Jakarta kembali menggelar
Sidang gugatan pencabutan Badan Hukum Organisasi Hizbut Tahrir Indonesia atau HTI.
Sidang kali ini beragenda mendengarkan keterangan saksi ahli dari Kemenkumham.
Selaku pihak tergugat.
Saksi yang dihadirkan adalah ahli administrasi negara Filipus Hajon.
Dan juga ahli agama Islam Ismohudin.
Dalam keterangannya, saksi ahli administrasi Filipus Hajon mengatakan
Pemerintah sebagai pihak pembuat kebijakan berhak membubarkan HTI.
Selain itu, dasar hukum pemerintah dalam membubarkan HTI sudah jelas.
Dan tertuang dalam Perpu Nomor 2 Tahun 2017 tentang organisasi masyarakat.
Pembubaran HTI dilakukan sesuai dengan surat keputusan Menkumham pada Juli 2017.
HTI dibubarkan karena dianggap mengandung sistem khilafah.
Yang bertentangan dengan ideologi Pancasila.
Kita langsung bergabung bersama dengan Priscila Dauhan.
Di Pengadilan Tata Usaha Negara.
Cila, selamat siang.
Ada dua saksi dari pemerintah yang dihadirkan hari ini.
Saksi dalam bidang administrasi negara dan juga untuk saksi agama ataupun ahli Islam.
Apa saja, Cila, keterangan-keterangan yang diberikan oleh dua saksi yang dihadirkan pada hari ini?
Ya, Reinhardt, selamat siang.
Sejak dimulai pada pukul 9 waktu Indonesia Barat tadi.
Itu artinya sudah 3 jam lebih lamanya.
Sidang ini berlangsung sudah banyak fakta-fakta yang terungkap dalam persidangan kali ini.
Di mana tadi.
Ini baru satu saksi yang memberikan keterangan.
Yakni dari saksi ahli ilmu administrasi negara.
Yakni Filipus Hajon yang mengatakan bahwa memang pemerintah.
Selaku pihak yang berwenang ini berhak untuk membubarkan HTI.
Sebagai organisasi masyarakat karena dianggap bertentangan dengan Pancasila.
Selain itu juga Filipus juga menyatakan bahwa dasar hukum dari pemerintah.
Membubarkan HTI ini memang sudah sesuai dan tertuang jelas dalam Perpu Ormas nomor 2.
Tahun 2017 tentang ormas ini.
Di mana memang itu sudah jelas sekali tertuang bahwa organisasi masyarakat.
Yang bertentangan dengan Pancasila ini harus bisa dibubarkan.
Dan juga Filipus juga menyatakan bahwa pemerintah memang berwenang kembali.
Mencabut keputusan mengesahkan HTI.
Karena kita tahu bahwa pemerintah sendiri yang sempat mengesahkan HTI.
Sebagai organisasi masyarakat pun berhak untuk mencabut kembali.
Kewenangan dari Badan Hukum HTI itu sendiri.
Kemudian juga Filipus juga menyatakan bahwa memang sanksi yang diberikan.
Oleh pemerintah kepada HTI ini berupa sanksi administratif yang memang.
Berbeda dengan sanksi pidana, di mana memang pencabutan dari badan hukum.
HTI ini merupakan sanksi administratif dan memang sifatnya ini bisa permanen.
Atau tidak sementara begitu, Reinhardt.
Dan memang ini kita masih terus menunggu begitu fakta fakta apa saja.
Yang terungkap dalam persidangan ini karena masih ada satu orang saksi.
Yakni saksi ahli ilmu agama Islam Ismohudin yang juga nanti.
Akan memberikan keterangan dari sisi agama Islam sebenarnya bagaimanakah.
Dan apakah sebenarnya HTI itu dan memang apakah HTI ini bisa dibubarkan oleh pemerintah?
Baik, Cila, pukul berapa kira-kira saksi agama Islam ini akan memberikan kesaksian?
Dan tadi ya ketika sidang berlangsung seperti apa kemudian majelis hakim bertanya.
Kepada saksi yang didatangkan oleh pemerintah untuk ilmu administrasi negara.
Yang tadi sudah kita dengarkan bersama.
Ya, Reinhardt, bahwa tadi persidangan yang sudah berlangsung sekitar 3 jam ini.
Baru memulai sesi pertama di mana tadi kuasa hukum dari pihak Menkumham.
Begitu menanyakan kepada saksi ahli ilmu administrasi negara yakni Filipus Hajon.
Begitu, di mana tadi memang persidangan berjalan mulus dan juga kondusif.
Dan juga tidak diwarnai oleh aksi aksi anarkis dari anggota XHTI.

yang sudah dikumpul di depan pt un ini sejak pagi hari tadi
Tadi terlihat di depan persidangan maupun di dalam ruang sidang pun ini banyak sekali anggota dari ex-HTI.
Ini datang dan juga bersama-sama menyaksikan sidang ini.
Dan keterangan-keterangan yang diungkapkan oleh Filipus ini memang benar berdasarkan dari ilmu administrasi negara.
Di mana yang sudah saya sampaikan tadi, ini pembubaran HTI ini sudah jelas.
Boleh dilakukan oleh pemerintah dan memang nanti kita melihat bersama sebenarnya bagaimana keterangan dari saksi ilmu agama Islam.
Ismahudin yang nanti juga akan hadir dan sidang pun sekiranya akan kembali dimulai sekitar pukul 13 waktu Indonesia Barat tadi.
Dan bisa berakhir hingga sore hari tergantung dengan keterangan-keterangan menarik apa yang nanti akan disampaikan. Reinhardt.
Baik, terima kasih Priscila Dauhan langsung dari Pengadilan Tinggi Pengadilan Tata Usaha Negara.